Setelah terpisah selama 18 tahun, Parinah, TKI asal Banyumas, Jawa Tengah yang berhasil ditemukan KBRI London.
Setelah dikabarkan hilang, akhirnya bisa bertemu dengan keluarganya.
Tangis haru pun mewarnai pertemuan Parinah dengan keluarganya yang sudah menunggu selama belasan tahun.
Selama menempuh perjalanan selama hampir 10 jam,
Akhirnya kendaraan yang membawa Parinah dengan petugas BNP2 TKI Serang, Banten tiba di rumah Sunarti.
Anak Batang Parinah di Desa Nusawungu, Kecamatan Nusawungu, Cilacap.
Tangis haru pun pecah begitu Parinem memasuki rumahnya.
Parsin, anak kedua Parinah, terus memeluk ibunya yang sudah terpisah selama 18 tahun.
Saat ditinggal menjadi TKI ke Arab Saudi dan London,
Anak-anak Parinah masih kecil.
Ibu selama 18 tahun ini belum pernah kontak.
Selama ini gimana perasaannya tidak bertemu keluarga?
Saya perasaan bangga sekali. Senang.
Artinya selama belum ketemu di sana itu pengen pulang gitu?
Sempat bingung nggak Bu waktu itu mencari keluarga di mana gitu?
Di sana? Iya, bingung setiap hari bingung.
Keluarga Parinah mengaku senang dengan kepulangan ibunya.
Usaha mereka selama belasan tahun untuk menemukan jejak ibunya akhirnya membuahkan hasil.
Ya, senang sekali.
Padahal Mbak waktu ditinggal ibu masih kecil.
Masih belum nikah.
Oh, belum nikah. Sekarang?
Udah punya anak. Punya anak gitu.
Terus sempat nggak waktu itu sempat tinggal ibu, sempat nyari gimana ibu gitu nggak?
Kirim surat pernah, tapi nggak ada balasan.
Waktu mau nikah kirim surat ke ibu.
Ngasih tahu kalau mau nikah.
Pemerintah akan mengurus hak-hak Parinah selama menjadi TKI di luar negeri, baik di Arab Saudi maupun di London.
Selama bekerja, Parina mengaku belum pernah mendapatkan upah.
Tentunya pemerintah, Kemlu dan BNP akan berusaha untuk mengusahakan, memperjuangkan hak-hak dari Ibu Parinem.
Setelah kembali berkumpul, Parinah mengaku akan menjalani sisa hidupnya bersama keluarga.
Ia mengaku sudah jera menjadi TKI di luar negeri.
Imam Ambarwoto, Cilacap.